Kayaknya masaknya ditunda dulu ya.
Apa aku ajak papa ketemu di restoran?
Papa lagi di mana ya?
Kalau nanti siang kita ketemu di restoran.
Ketemu di sana ya, Pak.
Ada yang mau Mama sampein ke Papa.
Udah, jangan nangis ya.
Kalau tahu aku cerai.
Aku pasti jadi bahan omongan, Pa.
Aku gak mau pisah sama Nino, Ma.
Papa tahu ini semua berat buat kamu.
Putri-putri papa semuanya kuat.
Kamu kuat, Andin kuat.
Banyak berdoa sama Allah.
Jodoh itu di tangan Allah.
Memohon sama Allah.
Tapi harus ingat.
Kamu juga harus ikhlas.
Ikhlas dengan segala keputusan Allah.
Karena keputusan Allah adalah yang terbaik buat kita.
Jalan terus, tetap bersama.
Kamu harus syukuri dan perbaiki diri kamu.
Agar pernikahan kalian lebih baik.
Sayurnya sedikit juga ya.
Iya, tuh dengerin oma.
Sayurnya harus dimakan juga ya.
Karina, ya ampun.
Bisa ketemu di sini kita.
Gak nyangka lo ketemu di sini.
Kalian bertiga aja.
Kebetulan Al sama Andin lagi liburan ke Bromo.
Jadi bisa jalan-jalan ya.
Kamu sendirian aja?
Enggak, sebenarnya sama Mas Chandra.
Tapi kayaknya belum nyampe.
Tadi Nino ke sekolahnya Rena loh.
Aku ketemu dia di sana.
Aduh, Nino itu baik sekali.
Dia kasih banyak hadiah buat Reina.
Kamu kan tahu sendiri, Nino itu pengen banget punya momongan.
Tapi kan sampai sekarang belum ada.
Makanya dia suka banget loh sama anak kecil.
Dia baik benar sama anak kecil.
Aku doakan ya.
Dia bakal jadi ayah yang sangat luar biasa.
Itu gak mungkin.
Soalnya Nino sama Elsa sekarang lagi proses cerai.
Gak tahu karena I'm so sorry.
Aduh, maaf ya.
Tapi yang jelas aku tuh lagi sedih banget.
Aku benar-benar gak bisa mikir sekarang.
Gak tau harus gimana.
Aku kasihan sama mereka berdua, tapi ya.
Ya, soalnya ini juga perceraian kedua buat Nino.
Itu yang bikin aku tambah sedih, Ros.
Nino pernah menikah dua kali.
Loh, kok Rosa malah nanya?
Apa Rosa ini nggak tahu?
Kalau Andin itu mantan istrinya Nino.
Tapi Nino itu kan dulu.
Sorry, sorry. Eh, ya ampun.
Tolong dibersihin ya.
Akan saya bersihkan.
bisa kakak saya bersihkan ya
aduh ya oke sayang
Bersihin kamar mandi kali ya.
Karina, sorry ya, cucu saya muntah.
Aku beresin dulu kamar mandi ya.
aduh iya iya kamar mandi dulu kamar mandi dulu ya
Iya.
Jadi Rosa nggak tahu kalau Andin dan Nino itu mantan suami istri.
Mama, aku kangen Mama.
Iya, Oma.
Bu, Rena baru ditinggal setengah hari aja sama Andin udah langsung muntah.
Kayaknya Rena emang gak bisa jauh deh, Bu, dari Andin.
Ini juga kangen, kasihan, Bu.
Yaudah, Rena, nanti di mobil kita telepon mama sama papa.
Kita bayar terus kita pulang ya.
Udah cuci tangan tadi ya.
Udah jam segini. Andin gak ada ngabarin gue.
Harusnya kan dia udah sampai.
Emang sesibuk itu apa seminarnya?
Sampai suaminya telpon gak diangkat.
Udah sampai, kamu kasih tahu mama ya. Kasihan sekali.
Mamanya. Kangen dia.
Sayang, mama masih di jalan ya, kamu sabar ya.
Mama, aku mau ketemu Mama, Oma.
Terus aku mau sama mama.
Kenapa Rena jadi rewel begini ya? Semoga nggak ada sesuatu terjadi sama Andin.
Aduh, aku jadi khawatir.
Duh, gue jadi khawatir ya kalau Rena kayak gini.
Dulu kan juga pernah tuh Rena lagi di kelas terus tiba-tiba dia nangis.
Eh, ternyata Andin sekarat perkara keracunan.
Ya Allah, jangan sampai dah.
sampai jumpa lagi